Sih? Lepasin. Eh, Mer, Papa tuh lagi sedih. Harusnya kita hibur dia, bukan marah-marah kayak gini. Kak Juan, Kak Juan tuh nggak usah sok ngerti ya. Kak Juan tuh nggak ngerti apa-apa, tau nggak? Makan nih. Ntar dikira orang gua nggak ngasih lo makan lagi. Bu, tolong izinin Ayu keluar.

Ditemenin. Dari dulu gue kenal sama lo, gue belum pernah lihat papa lo meluk lo kayak dia meluk si tukang somai itu.
Padahal dia cuma tukang somai doang. Sedangkan lo, anak kandungnya sendiri kan?
Nih, Om. Makan dulu ya.
Lia buatin pisang goreng. Makan, terus pasti otaknya langsung celing-celing deh.
Nggak stres lagi.
Kamu tuh bisa aja, Lia.
Ada apa itu?
Ada apa ini, Pak? Ada apa, Pak?
Saya nggak mau tahu.
Kamu harus ganti rugi.
Gara-gara menjual album.
Anda, toko saya merugi. Bapak harus ganti kerugian ini.
pak pak pak
Tenang, Pak, tenang.
Kalau Anda tidak mau mengganti rugi, kami tidak segan-segan berlaku kasar sama Anda.
Pak, Pak, Pak, tenang, Pak, tenang, Pak.
Faiz bakal ganti semua kerugiannya kok, Pak.
Pak.
Ini semua tuh bukan salahnya Pak Yos, tapi dia tuh orang tanggung jawab, Pak.
Tapi dikasih waktu ya, Pak. Nggak bisa sekarang. Pak Yos kan juga rugi.
Awas kalau tidak ya.
Om tenang ya, Om.
Allah kan gak pernah tidur, Om.
Kalau ada doa, ada usaha, pasti ada jalan juga kok, ya.
Om tuh bersyukur banget punya kamu ya, Lia ya.
Makasih ya, sayang.
Eh, tunggu deh.
Untung gue bawa pulpen.
Eh, lu ngapain sih, Bel?
Kok pakai ada tulisan Juwitanya?
Eh, maksudnya apa nih?
Hah? Gak lucu tau gak?
Tenang aja, napa?
Anggap aja itu surat dari langit.
Kan dia ninggalin lo selamanya.
Jadi nggak pernah bisa nyampein surat ke lo.
Ya kan, Mer?
Yaudah ya, dah.
Lu sama Gilang sama aja ya anehnya.
Gue kan cuma bercanda.
Gak usah marah.
Eh, ini bukan bahan bercandaan.
Apaan tuh?
Lang, nih aku boleh tanya sesuatu nggak sama kamu?
Lang, ini Juwita-Juwita ini tuh siapa sih?
Mantan pacar kamu ya?
Kenapa sih? Kok ditanya malah diem?
Ini cerita aja lagi.
Loh, kita udah sahabatan lama.
Masa kamu masih nganggap aku orang lain sih? Enggak kan?
Li, kamu ngapain sih ikut campur urusanku?
Kamu kan udah punya Adrian.
Ya kan? Jadi kamu nggak perlu ikut campur urusanku.
Aku gak bermaksud marah sama kamu.
Tapi aku kan juga.
Dan hati aku masih terasa sakit kalau ingat, Li.
Aku pikir udah gak ada celah buat aku di hati kamu.
Jadi semua album lu tuh hancur.
Maksud lu apaan sih?
Jadi lo nggak tahu, ha?
Eh, ada orang yang berusaha ngancurin proyeknya bokap lo, tau gak?
Semua CD, semua album gue itu di toko-toko orang juga hancur.
Gak cuma di tokonya bokap lo.
Dri, gue harus pulang.
Gue harus lihat bokap gue, ya.
Lu harus ikut gue ke kontrakan papa.
Gue gak mau.
Kak Juan tahu gak sih?
Papa tuh gak beneran sayang sama kita.
Papa tuh gak beneran peduli.
Pokoknya gue gak mau.
Dek, papa itu lagi jatuh banget.
Acaranya ada orang yang boikot dia.
Percaya sama gue.
Yaudah kita berangkat yuk.
Kalian jangan khawatir ya.
Semuanya baik-baik aja kok.
Memang Papa mengalami sedikit kerugian, tapi semua bisa Papa atasi.
Kenapa Papa nggak balik aja ke rumah?
Tapi kan masih ada aku sama Kak Juan.
Dan kita berdua juga bisa kok bantuin papa mecahin masalah ini.
Maafin Papa, Mercy.
Ini kan sudah keputusan Papa, sayang.
Papa tuh aneh banget sih.
Mercy nggak ngerti deh. Aku.
Kayak gini. Kak Juan, Kak Juan tuh nggak usah sok ngerti ya.
Kak Juan tuh gak ngerti apa-apa, tau nggak?
Ntar dikira orang gue nggak ngasih lo makan lagi.
Udah deh, mendingan lo makan, terus lo tidur aja.
Jadi Mercy masih marah sama Papa?
Kenapa Mercy bisa salah paham begitu ya?
Papa kan cuma kasihan sama Lia.
Mendingan gue gak usah tanya soal Bu Sari ke papa.
Papa kelihatan banyak masalah banget sih.
Belum lagi soal Mercy.
Gue gak mau bikin papa tambah banyak pikiran.
Gue mau tanya sama lu.
Jadi yang buntingin lo tuh orang kaya ya, Sar?
Ya elah, lu kagak punya otak bener.
Aduh, payah lo.
Ini tuh kesempatan emas buat kita.
Nih ya, gue bilangin ya.
Kan dia orang kaya ya.
Lu ntar bisa meres dia.
Sambil lu balas dendam sama dia.
Tahu nggak lo?
Apaan sih maksud lo? Gue gak ngerti ah.
Bikin gue pusing. Aneh-aneh aja sih.
wah nyangkirin ya
Yang begini nih, yang.
Yang kalau goblok dipelihara begini nih.
Kenapa nggak kita peras aja dia?
Kalau sampai dia kagak mau bayar.
Nah, kita bocorin aja sama anak bininya.
Terus kita minta aja duit sebanyak-banyaknya sama dia.
Tahu ah, pergi-pergi selalu bikin gue tambah pusing aja udah.
Kebetulan banget gue tuh ketemu sama lo.
Dagangan gue kan belum habis nih.
Gue buatin seporsi ya, mau kan? Gratis kok.
Ya, maaf deh, gue gak lapar.
Cabut aja yuk.
Males gue di sini. Enak tau gak? Yuk.
eh eh eh eh merci merci
Lo tuh kenapa sih sekarang kayak ketus gitu sama gue?
Ya kalau gue ada salah bilang.
Salah. Lo punya salah.
Eh, seharusnya lo tanya ya sama diri lo sendiri.
Gue gak ngerti deh, Mer.
Nggak ngerti, nggak ngerti.
Asal lo tahu, lo gak usah ganggu gue lagi karena apa?
Karena gue gak mau temenan sama orang kayak lo.
Makan temen tau gak lo?
Eh, tunggu, tunggu.
Udah deh, lu gak usah pura-pura bego, tau gak?
Lo kurang puas apa ngerebut Gilang dari gue?
Terus lo mau ngerebut bokap gue?
Semuanya aja lo rebut.
Orang miskin kayak lo tuh gak pantas temenan sama Mercy.
Sih.
Jadi mendingan lo pergi aja.